Megahnya gedung-gedung pencakar langit.
Padatnya aktivitas setiap hari.
Di situlah tempat kami mengejar mimpi.
Bergerak menjadi roda ekonomi bangsa.
Tanpa ragu, di setiap waktu.
Kami terus melangkah maju.
Kami hadir memberikan yang terbaik.
Para pekerja Indonesia.